Kamu lagi ke sini ya. Makasih ya, Pak. Biar saya suapin ya.
Bagaimana kamu bisa makan kalau tangan kamu itu diinfus seperti itu?
Nanti infusan kamu malah copot lagi.
Mendingan saya suapin. Ya.
Pak, nggak usah, Pak. Biar saya sendiri aja.
Perasaan apa lagi ini?
Kenapa aku ngerasa senang dan nyaman sama perhatian dari Pak Prabu?
Kenapa semakin hari
Aku semakin gak pengen jauh-jauh dari dia.
Terus gimana ayah?
Apa aku udah nyakitin mereka?
Kalau saja kamu tahu.
Saya sangat bersyukur kamu sudah sadar dan pulih seperti ini.
Sudah lama saya nggak merasa sebahagia ini, Amira.
Dan kamu berhasil bikin saya merasa seperti ini lagi.
Dari Wisnu atau siapa pun juga Amira. Dan

Apa dia yang Bapak maksud?
Ada satu cara yang bisa kamu lakukan.
Prabu Wijaya punya dua anak perempuan.
Tapi Prabu Wijaya sangat sayang dengan anak bungsunya.
Kamu dekati anak bungsunya.
Kamu hancurkan Prabu Wijaya melalui dia.
Ini pasti putri bungsunya.
Amira, nanti kalau kamu keluar dari rumah sakit,
Kamu tetap harus makan yang banyak ya.
Kalau perlu makanan yang lebih enak daripada.
Makanan rumah sakit di sini.
Kelembutan Pak Prabu itu.
Buat aku teringat sama ayah.
Aku kangen banget sama ayah.
Tapi kenapa ayah yang aku lihat di mimpi adalah
Adalah Pak Prabu.
Makan yang banyak.
Sebentar lagi akan jadi tinggal kenangan.
Apa yang sudah aku lakukan?
Ibu nggak punya pilihan lain.
Selain menyerahkan kamu pada Prabu.
Ibu telah membayar hidup kamu.
Yakni dengan cara kehilangan kamu, Amira.
Ibu gak rela jauh dari kamu.
Maaf, Adit siapa ya? Saya tadi.
tuhan yang dikasih
tuhan yang dikasih
tuhan yang dikasih
Kayaknya.
adik siapa ya

Iya nih.
bukan teman saya ternyata
Ternyata.
Ya, permisi, Tante.
Pas Mira mau ngambil makanan.
Amira jatuh terus ditolongin Pak Prabu, Bu.
Lagian juga kamu kan harus banyak istirahat.
Dan nggak boleh banyak gerak.
Setelah kamu keluar dari rumah sakit.
Makan yang banyak.
Jaga benar-benar kondisi kamu ya.
Kamu sudah ada ibu kamu.
Saya ingin bicara dengan kamu sebentar di luar.

Apalagi yang mau kamu bicarakan?
Sebaiknya jangan beritahu Amira.
Mengenai rencana dia pindah ke rumah saya.
Setelah dia keluar di rumah sakit ini.
Dan itu tidak akan baik untuk kondisi kesehatannya dia sekarang.
Kita berdua sama-sama tahu.
Amira tidak mungkin begitu saja mau menerima pindah ke rumah saya.
Saya minta kamu harus berpura-pura meninggalkan dia.
Apa masih belum cukup permintaan kamu?
Kamu minta saya meninggalkan Amira dengan cara diam-diam.
Saya nggak bisa berpisah dengan anak saya dengan cara seperti itu.
Itu terserah kamu saja.
Kamu masih ingat satu hal kan?
Saya bisa kapan saja menghentikan.
Pengobatan Amira di rumah sakit ini.
Kamu sudah tahu maksud saya itu apa.
Kamu sudah menyerahkan Amira kepada saya.
Kamu akan meninggalkan Amira.
tidak ada bedanya
Aku
Aku
sampai nanti aku balik
Ya Allah, ini terlalu berat ya Allah. Bagaimana ibu bisa pergi gitu saja meninggalkan kamu, Amira?
Halo. Bagaimana? Kalian jadikan bawa dia keluar kota?
Semuanya aman-aman saja. Orang itu sudah kami bawa dan kami tahan di sini.
Benar, Bu. Jauh dari kota. Di daerah Pandeglang.
Bagus. Kalian pastikan jangan sampai dia kabur. Saya nggak mau kalau dia sampai hilang.
Ya, ingat, jangan sampai ada yang namanya kegagalan.
Baik, Bu. Baik. Akan kami pastikan itu. Ibu tidak perlu khawatir.
Teriak lu sekarang. Teriak! Teriak lu sekarang.
Gue yang manis ya.
Jujur, gue gengsi sih. Gengsi banget ngasih-ngasih dia bunga.